Seorang perwira polisi di Serdang Bedagai, Sumatera Utara diduga menembak mati istrinya sendiri.
Polisi menduga usai menembak istri pelaku yang berpangkat Ajun Inspektur Polisi 1 itu.
Kemudian bunuh diri dengan senjata api miliknya pada Minggu dini hari.
Warga desa Lidah Tanah, Kecamatan Perbaungan, Kabupaten Serdang Bedagai dihebohkan.
Dengan tewasnya pasangan suami istri Aibtu P dan istrinya berinisial F dengan luka tembak di bagian kepala.
Sebelum ditemukan tewas, warga sempat mendengar suara letusan senjata api sebanyak 3 kali dari dalam rumah kediaman korban.
Mendengar jeritan dari anak korban, warga langsung mendatangi rumah korban dan menemukan keduanya telah tewas dalam kondisi luka tembak di bagian kepala.
Petugas kepolisian tiba di lokasi kejadian langsung melakukan olah TKP dan belum diketahui penyebab pasti dari kejadian tersebut.
Istrinya ditemukan di mana, Pak? Istrinya ditemukan di depan TV. Nah, kalau suaminya? Suaminya di depan kamar. Tapi memang personil kita ini punya
Pak.
Untuk sementara keterangan dari pihak keluarga sendiri seperti apa, Pak, dalam kejadian ini?
Dari anaknya kami mendapatkan keterangan bahwa yang bersangkutan dengan istrinya sedang ada masalah.
Jadi tidak berkomunikasi di bagian kepala.
Untuk istri atau suami?
Berapa lubang, Pak, yang kasat mata nampak?